Akibat takut tidak kebagian transportasi laut untuk mudik Lebaran.
Ratusan warga kepulauan di Sumenep yang bekerja di Bali memilih mudik lebih awal.
Mereka pun harus menantang maut menaiki kapal kayu tradisional.
Lantaran sulit mendapatkan kapal feri yang hanya berlayar dua kali dalam sepekan.
Beginilah perjuangan warga Kepulauan Sumenep yang hendak pulang mudik lebih awal.
Ke kampung halamannya di Pulau Ras dan Sapudi.
Untuk bisa naik ke kapal kayu ini, mereka harus bertaruh nyawa di tengah laut.
Lantaran harus pindah dari sampan kecil ke atas perahu yang lebih besar.
Meskipun penuh resiko keselamatan, tetapi kondisi ini sudah menjadi kebiasaan mereka selama bertahun-tahun.
Perjuangan warga yang hendak mudik lebih awal ini mulai terjadi pada pekan kedua Ramadan.
Menyusul minimnya transportasi laut jika mereka harus mudik pada beberapa hari menjelang Lebaran.
Selain itu, cara ini dipilih warga karena tidak ada transportasi lain.
Yang lebih.
Mudah dan cepat mereka temukan untuk bisa mengantar mereka pulang ke kampung halaman.
Kapal feri hanya berlayar dua kali dalam sepekan dan itu pun hanya bisa menjangkau ibu kota kecamatan.
Sementara dengan naik kapal kayu ini, mereka bisa diantar menuju titik pemberangkatan paling dekat.
Dengan rumah mereka masing-masing dan hanya membutuhkan waktu sekitar 3,5 sampai 4 jam saja.
Jauh lebih dekat jika harus melalui jalan darat lewat jembatan Suramadu yang mencapai 21 jam.
Takut nggak Mas untuk ikut transportasi seperti ini?
Tapi dalam ada pelampung nggak, Mas?
Kalau pelampung nggak ada. Pelampung.
Karena ferinya itu nggak nentu.
Untuk menggunakan jasa kapal kayu ini, pihak Syah Bandar Jangkar Pelabuhan Kalbut.
Menarik karcis penumpang Rp55.000 per orang untuk ke Sapudi.
Sementara tiket untuk ke Pulau Ra seharga Rp75.000.
Gelombang mudik warga kepulauan ini akan mulai meningkat pada 2 pekan menjelang Lebaran nanti.